Jengkol sejak dulu membuat penggemarnya tergila-gila.
Tapi, tak sedikit orang yang justru menjauh karena aroma jengkol yang khas dinilai terlalu menyengat.
Agar diterima lebih banyak orang.
Kini banyak produsen kuliner yang mencoba menurunkan bau khas jengkol tanpa mengubah rasa aslinya.
Rumah makan di kawasan Rawamangun, Jakarta Timur ini salah satunya.
Di sini, jengkol direbus selama 3 jam dengan aneka rempah seperti daun pandan, daun jeruk, dan serai.
Sebelumnya jengkol juga sudah direndam beberapa malam agar teksturnya lunak.
Menurut Nina Agustina yang sudah 3 tahun berbisnis hidangan jengkol,
Cara ini bisa mengurangi aroma jengkol yang tajam tapi tetap legit.
Responnya juga masyarakat suka.
Di mana kan belum pernah ada restoran yang angkat jengkol.
Jadi sehingga unik lah gitu.
Setelah melalui proses ini, jengkol siap dikreasikan dengan bumbu-bumbu lain.
Biasanya disajikan sebagai semur, rendang, hingga sambal.
Nah, pemirsa, karena memang tadi proses mulai dari perendaman, direbus, dan juga sempat digoreng.
Sehingga memang secara tekstur ini tidak hancur, namun tetap empuk dan juga kenyal saat kita makan.
Meski juga baunya tidak terlalu menyengat, tapi khas bau jengkolnya tetap ada dalam masakan ini.
Ya, aroma khasnya yang kuat membuat jengkol sering jadi makanan yang terpinggirkan.
Namun menurut sejarawan JJ Rizal,
Belakangan terjadi pergeseran stigma jengkol.
Saya pikir kan ini awalnya jengkol ini bukan makanan yang populer di resto-resto ya.
Tapi karena ada kecenderungan back to tradition gitu ya.
Ada arus besar, ada gelombang besar orang untuk mencari begitu ya.
Apa yang berlawanan dengan selama ini dianggap prestis begitu.
Kemudian kita bisa melihat bagaimana banyak kelas menengah ke atas.
Itu memilih dengan tidak malu-malu mereka memamerkan kesukaan mereka terhadap makanan-makanan.
Yang dianggap tidak mewakili semangat kelas atas, tapi semangat orang kampung kelas bawah. Di sebuah rumah makan di kawasan Kramat Jati, Jakarta Timur, jengkol tampil dalam berbagai hidangan. Mulai dari nasi goreng, mie goreng, hingga tongseng. Penampakannya pun bikin pangling. Anget-anget ini cocok, apalagi musim hujan kan pemirsa. Tapi saya nggak akan cuma nyoba ini nih, karena ada menu berikutnya, yaitu nasi goreng jengkol. Secara sekilas sih, ini jengkolnya nggak kelihatan. Nih nih, jengkolnya kecil malah kelihatan kayak kentang. Kalau rasanya, kita coba aja ya, karena baunya juga nggak ada jengkol. Jengkol yang diiris tipis-tipis membuat rasa dan tekstur
jangan lupa like share dan subscribe ya